Masuki tahun ajaran baru, tiga ruang kelas sekolah dasar negeri di Ciasem, Subang ambruk.
Diduga ambruknya tiga atap ruang kelas ini akibat material penyangga atap sudah lapuk dimakan usia.
Inilah kondisi tiga ruang kelas di Sekolah Dasar Negeri Tarunajaya Desa Dukuh, Kecamatan Ciasem, Subang yang ambruk pada Minggu siang.
Ambruknya atap tiga ruangan kelas 1, 2, dan 3 ini diduga akibat material bangunan yang lapuk sehingga tidak dapat menahan beban bagian atap.
Selain ambruknya tiga ruang kelas, bangunan ruang guru pun juga terancam ambruk karena tertarik oleh atap kelas yang ambruk.
Beruntung saat kejadian tidak ada korban jiwa karena ruang kelas sedang kosong.
Padahal sebelumnya ruang kelas ini sempat digunakan oleh para calon siswa baru.
Ya ambruk. Ambruk berapa kelas, Pak? Ya, 3 kelas.
Ambruknya bagian apa? Bagian atap?
Bagian atap, karena laput.
Penyebabnya apa ini ambruk, Pak? Ya.
Tahu itu laput, kena laput itu.
Ini terus yang bagian kantor? Ya bagian kantor.
Ya kalau nggak bisa nahan itu ya mungkin ambruk juga.
Akibatnya tiga ruang kelas ini tidak dapat digunakan untuk proses belajar mengajar.
Sementara kegiatan belajar siswa rencananya akan dilakukan.
Bergantian di ruang kelas lain.
Pihak sekolah berharap agar pemerintah segera memperbaiki ruang kelas yang ambruk.
Agar tidak menghambat proses belajar mengajar.
Apalagi sekolah baru memasuki tahun ajaran baru.
Dian Firmansyah, Subang.